Karena aku udah pernah bilang sama kamu, kemarin baru habis beli kalung, sekarang beli cincin.
Kenapa sih harus boros-boros?
Hemat sedikit kenapa?
Kan ini cincin dari kamu, sayang.
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngasih kejutan ke istri aja nggak mau ngaku.
Siapa ngasih kejutan?
Udah istirahat, jangan latihan saya terus.
Mau ke mana sih?
Ya kan bisa pelan-pelan.
Masih sakit kan badannya?
Ya, gak usah deh.
Udah ngejagain aku.
Aku akan berusaha untuk cepat sembuh, Mas.
Supaya aku bisa ngerawat dan aku bisa melayani suami aku lagi.
Saya mau ke kamar mandi.
aku tau mas
Aku tahu, Mas.
Meski mulutmu gak mengucapkan kata-kata cinta itu lagi.
Namun dari perhatian dan perbuatan kamu, Mas.
Aku tahu kamu cinta sama aku.
Dan semoga keyakinanku ini gak salah.
Aku.
Pusing sendiri kan lo sekarang, Al?
Ngapain coba lo pakai nyatain cinta ke Andin?
Sekarang Andin jadi berharap kan.
Lo kenapa gak mikir sih, Ay? Mikir dong.
Kesenggol tong sampah.
Gue emang beneran cinta sama Andin.
Oh, udah pulang sekolah ya.
Iya? Senang tadi di sekolah?
Kok sama oma main rahasia?
Oh, buat mama.
Kalau buat mama.
Rahasiain ya.
Nanti biar mama yang buka ya.
Yaudah kalau gitu sekarang yuk kita berangkat ketemu mama.
Pas gulanya.
Iya, tadi urusannya udah selesai.
Makanya aku mending pulang.
iya aku sama
iya aku sama
Dari kamar.
iya dia sudah pulang
ca evan sudah pulang
Gelang.
Kamu?
Rapi begini.
Aku mau ketemu.
Siapa? Ketemu.
ini di rumah
oke di rumah
Nih.
Karena aku udah pernah bilang sama kamu.
Kemarin baru habis beli kalung.
Sekarang beli cincin.
Kenapa sih harus boros-boros?
Hemat sedikit kenapa?
Kan ini cincin dari kamu, sayang.
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngasih kejutan ke istri aja.
Nggak mau ngaku.
Siapa ngasih kejutan?
Kapan aku beli cincin itu?
Sebentar ya, sayang.
Kok tumben kamu pakai jaket kayak gini?
Lah, pakai nanya lagi.
Aku tuh kayak jarang aja ngeliat kamu pakai.
Ini dari siapa?
Atau jangan-jangan kamu masih nyimpan barang-barang dari Mbak Andin?
Termasuk jaket ini.
Kamu ini kenapa sih?
Kenapa sekarang main nuduh-nuduhan?
Udah deh sayang, sekarang kamu ngaku aja sama aku.
Jujur sama aku, ini dari siapa?
Kok mereka malah ribut, Ma?
Di saat aku lagi berusaha.
Kok malah ngebahas Andin sih?
Kamu malah bawa bawa Andin.
Kan menurut kamu dia segalanya buat kamu kan?
Kamu selalu peduli.
Kamu udah jadi suami aku aja.
Udah nunjukin ke aku kalau kamu mantan suami.
Yang selalu peduli sama mantannya.
Jujur dulu, ini dari siapa?
Kamu tuh aneh.
Sebenarnya kalian berdua ini salah paham.
Ini maksudnya gimana?
Makasih ya, Sus.
Permisi ya, Bu.
Kamu harus semangat, Andin.
Kamu harus makan yang banyak biar
jangan senyum banyak biar cepa sembuh